Untuk memanjakan para wisatawan, Kampung Warna-Warni kini semakin cantik dengan hadirnya jembatan kaca mirip jembatan di Cina.
Dengan tinggi 10 meter dan panjang 15 meter, jembatan ini akan menjadi tempat wisata baru di Kota Malang. Kampung warna-warni Jodipan kini semakin mentasbihkan diri sebagai salah satu ikon pariwisata di Kota Malang.
Kampung yang dulunya kumuh ini kini mampu menyedot perhatian baik wisatawan lokal maupun mancanegara. Sebagai tempat wisata, Kampung Warna.
Jembatan kaca. Jembatan kaca ini terinspirasi dari jembatan kaca yang ada di Zhangjiajie, Cina.
Jembatan setinggi 10 meter ini menghubungkan antara kampung warna-warni dengan kampung tiga dimensi.
Jembatan yang berada di atas aliran Sungai Brantas ini diprediksi akan menjadi daya tarik baru bagi wisatawan.
Pembangunan jembatan ini menghabiskan anggaran hingga 1 miliar lebih.
Saat ini jembatan kaca ini belum bisa digunakan.
Sejumlah pekerja masih merampungkan pekerjaan pengecatan.
Untuk penyeberangan antara Kampung Warna-Warni dengan Kampung 3D.
Selama ini sebelum ada jembatan ini seperti apa, Mas?
Ya mutar balik arah lewat jembatan atas.
Rencananya jembatan kaca yang akan menjadi ikon wisata baru di Kota Malang ini akan diresmikan oleh pemerintah Kota Malang Senin depan.
Abdul Malik, Malang.